Kalau Anda mampir ke Semarang, cobalah jalan-jalan pagi ke kawasan Kota Lama.
Selain menjadi lokasi wisata swafoto, Kota Lama Semarang kini menjadi surga kuliner.
Dengan banyaknya gedung-gedung tua yang disulap menjadi restoran dan kafe.
Meski kebanyakan tempat makan belum buka pada pagi hari,
Ada rumah makan baru yang terletak di gedung tua yang disebut Distrik 22.
Dan kalau Anda pas melintas di kawasan Kota Lama Semarang ini,
Ada tempat sarapan yang lengkap menunya.
Ya, ini adalah sego bancaan pawone Simbah.
Di sini banyak dipajang ornamen antik.
Kita juga bisa melihat suasana dapur yang sibuk pada pagi hari.
Sesuai namanya, Sego Bancaan Pawone Simbah menyuguhkan menu masakan rumah seperti di kampung.
Ada sayur kepala manyung, mangut lele, sayur pare, daun pepaya, opor ayam, sambal goreng telur, dan masih banyak lagi.

Cukup nasi, kering tempe, dan telur.
Jadi sudah teringat masakan istri.
Masakan ibu di kampung.
Hidangan sederhana ini cukup menggugah selera.
Harga makanan di sini relatif terjangkau.
Seporsi nasi hanya Rp10.000.
Ditambah lauk pauk yang dibanderol Rp5.000 sampai Rp10.000.
Dari jalan-jalan terus mampir ke sini mau makan. Rumah makan ini buka setiap hari mulai pukul 8 pagi hingga 10 malam.
Menempati bangunan lama.
Pengelola diwajibkan mengikuti ketentuan dari pemerintah Kota Semarang.
Seperti aset ya, aset kota lama di sini.
Jadi kita sesuaikan dengan yang ada.
Makanya kita konsepnya yaitu jadul ya, tahun 80-an.
Selain hidangan yang bikin kenyang,
Di sini juga ada camilan dan minuman lawas.
Ada gandos, es gempol, dan leker.
Yang ini sebaiknya disantap setelah makan nasi saja ya.
Kalau di Jakarta lebih dikenal dengan pancong.
Tapi beda ya.
Kalau di sini gandos rasanya gurih.
Dan kalau mau manis bisa dicampurkan gula pasir atau gula aren.
Seperti ini nih.
Sepertinya sajian di sini sudah sangat mengenyangkan untuk sarapan.
Saya mau coba yang ringan.
Masih di kawasan Kota Lama.
Ada lapak es krim gelato yang terbuat dari bahan dasar susu kambing.
Konter es gelato ini juga menempati rumah jadul berarsitektur Belanda.
Ada apa saja nih rasanya?
Kita ada 11 varian rasa. Ya.
Katanya terbuat dari susu kambing.
Semua ini terbuat dari susu kambing dan susu almond.
Dan rendah kalori katanya.
Bener gak ya rendah kalori? Yang penting enak lah.
Terus untuk di bawah, saya pesan stroberi dan bubble gum.
Vanilanya ada dua, ada vanilla latte juga.
Dan ini ada coklat.
ini juga enak
Rendah kalori katanya.
Rasanya tidak terlalu manis dan cocok sebagai penutup menu sarapan berat.
Kalau sedang melintas atau singgah di Semarang, jangan lupa sarapan ke Kota Lama.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.